Cairan yang diduga dilemparkan ke wajah Novel Baswedan adalah air keras.
Lalu banyak pihak yang bertanya-tanya sebetulnya apa itu air keras?
Air keras adalah larutan asam begitu ya, yang biasanya dicampurkan untuk menjadi bahan dasar sejumlah kebutuhan manusia.
Ada juga misalnya digunakan untuk proses-proses kimia lain dari mulai cairan pembersih hingga gelatin.
Nah, kami punya beberapa informasinya soal air keras untuk Anda ketahui bahwa air keras sebetulnya merupakan larutan asam.
Ada asam sulfat dengan rumus kimia H2SO4 dan juga asam klorida atau HCl.
Ada pula asam fosfat yang kemudian ada di dalam ataupun merupakan beberapa jenis dari air keras ini.
Dan kita juga memang belum mengetahui sebetulnya air keras unsur yang mana yang memang diketahui ataupun diduga terlempar ataupun mengenai wajah dari Novel Baswedan.
Nah, penggunaan air keras ini sebetulnya dalam kehidupan sehari-hari ada banyak manfaatnya.
Dan dapat kita jumpai misalkan dalam aki kendaraan bermotor.
Motor Anda, begitu baik motor roda 2 ataupun roda 4.
Selanjutnya juga cairan ini biasanya digunakan untuk membersihkan permukaan logam ataupun juga untuk menentukan kadar dari emas.
Jadi terlihat sekali ya bahwa ini merupakan bahan-bahan yang sangat keras.
Cairan pembersih lantai, keramik ataupun kamar mandi ini juga di antaranya terdapat salah satu air keras di dalamnya.
Dan juga untuk proses pembuatan gelatin bisa Anda bayangkan ya.
Tapi apa yang ada dalam unsur-unsur yang bisa Anda temui dalam kehidupan sehari-hari?
Ini kadarnya rendah.
Sudah dicampurkan dengan beberapa bahan yang lainnya.
Tapi meskipun demikian Anda mungkin bisa merasakan pada saat membersihkan kamar mandi misalnya.
Anda tentu harus menggunakan sarung tangan.
Kalau tidak, tangan Anda akan terasa perih di jari-jari ataupun di kulit telapak tangan Anda.
Entah itu kulit, mata, ataupun pernafasan.
Ada beberapa hal yang memang bisa dirasakan.
Utamanya pada kulit.
Rasa nyeri yang cukup hebat itu mungkin yang bisa kita bayangkan pada saat air yang sifatnya korosif ini mengenai wajah dari Novel Baswedan dan juga matanya.
Kulit akan terasa terbakar, bahkan jika kadarnya sangat tinggi akan terlihat warna putih tulang pada kulit yang terkena.
Kemudian juga jika terkena pada mata, pertamanya akan terasa penglihatannya buram.
Tapi jika memang kadarnya sangat banyak, tidak bisa berhasil dibersihkan.
jadi kalau anda menggunakan sarung tangan maka pada saat ini anda akan terasa terbakar

bisa saja itu terjadi
Air keras ini akhirnya terhirup oleh pernafasan kita lewat lubang hidung, maka akan menyebabkan iritasi hidung juga tenggorokan.
Kan kita tahu ya THT semuanya berlangsung di sana.
Dan ternyata setelah melakukan penghirupan ini bisa mengganggu paru-paru hingga usus.
Jadi dampaknya sangat banyak apalagi untuk tubuh kita sendiri.
Nah, jika Anda terkena air keras
Karena siapa pun mungkin saja bisa, bahkan di New York Times disebutkan bahwa biasanya perempuan-perempuan India banyak yang melakukan ataupun menggunakan air keras untuk melakukan perlawanan.
Apabila Anda terkena air keras, yang pertama dilakukan adalah cuci tubuh dengan air yang mengalir.
Itu juga yang dilakukan oleh Novel Baswedan sesaat setelah ia terkena air keras di masjid.
Selalu lepas seluruh pakaian yang terkena air keras karena biasa saja bisa menimbulkan efek-efek yang lain pada bagian tubuh lain.
Kemudian juga berkumur dan minum air putih sebanyak-banyaknya.
Ini yang dilakukan untuk mencegah terjadinya pengelupasan kulit lebih dalam, misalkan terkena pada kulit.
Dan usahakan untuk menghirup udara segar, apalagi jika air keras itu masuk melalui saluran pernafasan.
Dan yang paling terakhir harus segera dibawa ke rumah sakit untuk melakukan tindak lebih lanjut.
Yang disayangkan di sini, meskipun air keras memang ini merupakan salah satu zat asam yang sangat-sangat berbahaya untuk kesehatan.
Apalagi jika terkena secara langsung.